Sejumlah tower di Wisma Atlet Kemayoran yang semula digunakan sebagai tempat tinggal atlet Asian Games dan juga Asian Para Games.
Akan dialihfungsikan menjadi rumah sakit darurat penanganan COVID-19 di Jakarta.
Dan rencananya rumah sakit darurat ini akan mulai dioperasikan pada Senin mendatang.
Sabtu siang puluhan anggota Palang Merah Indonesia cabang Jakarta Pusat bersiap untuk melakukan penyemprotan disinfektan di area tower yang akan digunakan.
Untuk penyemprotan disinfektan ini, sebanyak 36 personel yang mengenakan pakaian alat pelindung diri dikerahkan.
Jerigen yang masing-masing berisikan 20 liter disinfektan digunakan untuk sterilisasi tempat ini.
Ketua PMI Pusat Jakarta Pusat Suwardi Sulaiman memperkirakan penyemprotan disinfektan akan selesai selama 2 jam.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama yang saat ini tengah berada di Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Selamat siang Dika, sejauh apa persiapan Wisma Atlet ini dan tower mana saja yang akan digunakan sebagai rumah sakit dadakan begitu untuk merawat para pasien positif corona? Ya,
selamat siang hanum kurang dari lima menit yang lalu tiga puluh enam personel dari pusat jakarta pusat suardi sulaiman yang mengenakan penyemprotan disinfektan ini
PMI Cabang Jakarta Pusat baru saja masuk ke dua tower yang ada di Komplek D10 untuk melakukan sterilisasi atau melakukan penyemprotan disinfektan.
Seperti yang diberitakan sebelumnya, ada sebanyak lebih dari 50 jerigen yang masing-masing berisi 20 liter cairan disinfektan yang disiapkan untuk melakukan sterilisasi di dua tower awal.
Yang nantinya akan digunakan sebagai rumah sakit darurat.
Yang rencananya akan diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada hari Minggu esok dan mulai dioperasikan.

Sudah akan selesai. Di sisi lain kami melihat ada sejumlah tenda yang tengah dibangun oleh pihak TNI dan juga kepolisian yang nantinya mungkin akan digunakan sebagai posko-posko pendukung di luar area inti Wisma Atlet Kemayoran.
Kalau kita melihat skema awalnya dari 10 tower yang ada di belakang saya ini, Hanum, yang tadi digunakan awalnya untuk atlet Asian Games dan juga Asian Para Games, akan digunakan sebanyak 4 tower saja yang difungsikan sebagai rumah sakit.
Darurat, ini tower 1, 3, 6, dan 7 yang semuanya berada di Blok D10.
Tower 6 dari lantai 1 sampai 24 akan digunakan sebagai ruang rawat inap yang dapat menampung 1.750 orang pasien.
Satu unit kamar bisa menampung 2 sampai 3 pasien.
Sementara itu Tower 7 akan digunakan sebagai instalasi gawat darurat, ruang ICU, dan ruang rawat inap.
Kapasitas di Tower 7 sebanyak 886.
Unit ruangan ini dapat menampung hampir 2.500 pasien dengan asumsi satu kamar diisi oleh 2-3 pasien.
Sementara itu Hanum, di Tower 3 yang berkapasitas 1.750 orang akan digunakan sebagai posko gugus tugas penanganan COVID-19.
Sedangkan di Tower 1 sebanyak 650 unit kamar dipakai untuk tempat para medis dengan daya tampung sebanyak 1.750 orang.
Hanum, menurut keterangan dari staf khusus Kementerian BUMN Arya Sinulingga,
Rumah sakit darurat ini rencananya akan dikelola oleh perusahaan perhotelan plat merah atau BUMN, yaitu PT Hotel Indonesia Natur.
Sementara untuk pengadaan alat kesehatan dan juga para medisnya akan diberikan tanggung jawabnya kepada PT Rumah Sakit Indonesia Healthcare Corporation.
Dan dibantu oleh sejumlah perusahaan BUMN.
Rencananya di area seluas lebih dari 400.000 meter persegi ini akan diresmikan.
Atau dialihfungsikan peresmiannya digelar pada esok hari, pada hari Minggu oleh Presiden Joko Widodo.
Dan mulai digunakan pada hari Senin.
Tetapi informasi yang kami terima bahwa tahap awal penggunaan hanya akan diperuntukkan untuk 1.000 orang pasien saja.
Dengan adanya tambahan fasilitas fisik di Wisma Atlet Kemayoran ini artinya melengkapi 8 rumah sakit rujukan yang ada.
Ditambah 3 rumah sakit daerah yang disiapkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Juga 3 rumah sakit swasta di Depok, Bekasi, dan juga di Karawang untuk penanganan COVID-19.
Yang per hari Jumat kemarin sudah ada 369 kasus positif corona di Indonesia.
Baik, Mahardika, satu lagi singkat saja.
Asumsinya ini apakah sudah diatur?
Misal diperuntukkan satu ruangan untuk pasien rawat inap seperti di rumah sakit pada umumnya.
Begitu yang dihuni 2 sampai 3 pasien atau mungkin yang untuk ruangan isolasi yang pastinya hanya akan ada satu pasien.
Apakah sudah diatur peletakannya begitu, Mahardika?
Ya, secara teknis detailnya memang kami masih belum mendapatkan informasi.
Tetapi kalau kita mengacu lagi Hanum pada informasi awal atau skema awal.
Jadi dari 4 tower di Wisma Atlet Kemayoran Jakarta Pusat ini,
Juga akan digunakan.
Bukan hanya untuk perawatan pasien yang sudah dinyatakan positif saja.
Tetapi juga untuk pasien dalam pengawasan dan juga termasuk untuk orang dalam pemantauan.
Terkait bagaimana pembagiannya nanti di tower mana yang ODP, di tower yang mana yang PDP.
Dan juga di tower mana yang ditempatkan untuk pasien yang sudah dinyatakan positif.
Memang masih belum bisa kami peroleh informasi lengkapnya, Hanum.
Baik, Mahardika, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Wisma Atlet Kemayoran.